Baik, silahkan. Berarti mau mengajukan alat bukti?
Terima kasih yang mulia. Kami.
Sesuai dengan jadwal sebelumnya, hari ini kami.
Menayangkan beberapa bukti karena ini lihat bersama. Ada 35 bukti yang kami hadirkan saat ini.
Dengan kode mulai dari B1 sampai dengan B35. Silahkan ditayangkan. Untuk bukti B1A, ini perlu kami sampaikan untuk nanti print out-nya dapat disampaikan ke majelis hakim. Ini foto perayaan ulang tahun perkawinan terdakwa Ferdy Sambo dan terdakwa Putri Candrawathi yang ke-22 tanggal 7 Juli di kediaman Magelang. Nah, konteksnya adalah
Perkawinan tersebut itu dirayakan bersama para ajudan.
Mulia. Dan mohon izin nanti untuk menayangkan beberapa bukti.
Karena ini kita lihat bersama.
Ada 35 bukti yang kami hadirkan saat ini.
Dengan kode mulai dari B1 sampai dengan B.
Untuk bukti B1A.
Ini perlu kami sampaikan.
Dan juga nanti print outnya kami sampaikan ke majelis hakim.
Ini foto perayaan ulang tahun perkawinan.
Terdakwa Ferdi Sambo.
Dan terdakwa Putri Candrawati.
Yang ke-22 tanggal 7 Juli.
Di kediaman Magelang.
Nah, konteksnya adalah.
Bahwa pada perayaan ulang tahun perkawinan tersebut.
Itu dirayakan bersama para ajudan.
Dan para
Termasuk di sana ada Joshua juga.
Almarhum Joshua dan beberapa yang lain.
Dan terlihat kedekatan Bu Putri.
Memperlakukan para ajudan semuanya sama.
Termasuk juga para ART.
Ini yang kalau kita hubungkan dengan.
Keterangan ahli sebelumnya.
Ada relasi informal memang yang terjadi.
Di antara Bu Putri dengan para ajudan dan para ART.
Bahwa ada.
Salah satu pihak yang salah tafsir tentu itu.
Terdakwa Bu Putri Candrawati.
Dan peristiwa ini.
Perayaan ulang tahun ini sebelumnya.